Bagja.
Beda pendapat itu teh.
Hanya akan mempersulit kita untuk maju, Jang Bagja.
Bagja, kalau Mamang dapat keputusan lebih cepat, Mamang tidak harus ke sini.
Kamu masih bisa senyum nih denger suara yang kemarin.
Itu semalam pasti kalian kan?
Jangan sembarangan nuduh kamu, Dang.
Kita balik ke sini kamu teh udah gak ada.
Tapi itu pasti kamu, Ceng, saya tahu.
Tanya aja Akum.
Beneran, Dang, bukan kita.
Tapi pasti kalian semua sekongkol kan?
sudah biarkan saja tidak usah disuruh gang
Kang, kiosnya harus cepet-cepet diisi.
Kalau enggak, setannya nanti keburu pindah ke kios kita.
Sabar, Neng.
Begitu Akang dapat uang, kita langsung beli mesin jahitnya.
Ya kapan atuh?
Ya sabar atuh.
Akang berangkat dulu ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Seharusnya teh kalian lebih keras lagi.
Siap, Kang Badrun, siap.
Waktu kita sudah habis.
Mestinya mah saya.
Tidak perlu ke sini. Ya.
Saya juga ingin seperti kalian.
Begitu bangun tidur.
Saya mau ke rumah Bagja.
Saya rasa mah tidak perlu rame-rame.
Dedeh teh udah pulang tadi pagi.
Ternyata Dedeh teh.
Nginep di kosannya cucu.
Kita cari di mana mana.
Dianya gak ketemu.
Cuy juga gak kepikiran.
Kalau Dede teh.
Nginep di kosannya cucu.
Soal.
Assalamualaikum.
tidak ada yang bisa
Asal.
Assalamualaikum.
tidak ada yang feathers
Dalam.
tidak ada yang bisa
Asep.
tidak ada yang si
tidak ada yang bisa
tidak ada yang si
Datang.
Kamu tahu kenapa Mamang bisa seperti sekarang?
Rumah banyak, harta juga lumayan.
Karena Mamang tidak pernah mau berbeda pendapat.
Tapi kalau kamu mau mengikuti kata Mamang dengan sukarela.
Ya, bagi Mamang sih tidak ada masalah.
Bukan begitu, Badrun.
Mamang tidak akan pernah ke sini lagi.
Kalau kamu kekeh seperti
mamang tidak akan pernah kesini lagi
Bagja, beda pendapat itu teh.
Hanya akan mempersulit kita untuk maju, Jang Bagja.
Bagja, kalau Mamang dapat keputusan lebih cepat,
Mamang tidak harus ke sini.
mamang peacock tapi moderator
makanya agak buruk
udah di set buo
Saya mah tidak memikirkan hal itu.
Yang saya pikirkan teh efeknya.
Mendengar hal ini.
Pasti mereka memanfaatkan.
Selalu ada ikan yang.
Mencari makan di air keruh.
Apa saya bisa bertahan?
Dasep teh menemui kamu, Bagja.
Ancam ada September.
Nggak pernah main-main, Bagja.
Dia tahu itu, Mang.
Aceng teh pamit sebentar.
Mau ke rumah Akum.
Mau ngomongin soal jurik tadi malam.
Emang kenapa sih mandangnya seperti itu?
Aceng teh beneran, Mak.
Juriknya bener-bener ada.
Mudah-mudahan nanti juriknya pindah.
Ke rumah Entin.
Supaya kamu gak ronda ke sana.
Lebih aman jurik yang ronda.
Daripada kamu, Ceng.
Emak teh selalu begitu sama Aceng.
Mak, Aceng pamit sebentar ya.
Gimana, Pak Mul?
Iya, Kang.
duduk dulu ya kang